Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Ada Silvano Hajid di posko evakuasi Gunung Rinjani, Lombok Timur di Nusa Tenggara Barat.
Baik, Vano, karena Anda ada di lokasi posko evakuasi Gunung Rinjani.
Saat ini kan masih ada beberapa gitu ya, sejumlah pendaki yang terjebak di Gunung Rinjani.
Proses evakuasinya sudah sampai di mana, Vano?
Kalau saya bisa memberitahu Anda, posisi saya saat ini ada di Pos Bauknau.
Ini merupakan satu-satunya titik penjemputan untuk evakuasi para pendaki.
Yang satu persatu turun dari Gunung Rinjani melalui pos ini.
Sementara kalau saya tadi mendata dari pihak Basarnas yang kemudian mencatatkan.
Setiap orang yang melalui pos ini dari pukul 4.
yang menjatuhkan kemudian menjatuhkan kemudian menjatuhkan
Tiga pendaki warga negara asing dan kebanyakan adalah warga negara Thailand.
Pendaki warga negara Indonesia dan porter 122 orang, termasuk guide 16 orang.
Nah, ini semuanya sudah turun dan terdata di pos yang tadi saya sebutkan.
Dan sampai dengan saat ini masih diperkirakan ada sekitar 100 sampai dengan 200 orang di pos.
3, ya ini sekitar setelah keluar dari Segara Anak.
Nah, tadi saya juga sempat berbincang dengan salah satu pendaki asal Thailand yang datang berkelompok.
Mengapa banyak turis Thailand yang kemudian mendaki Gunung Rinjani.
Karena kebetulan ini merupakan salah satu proyek pariwisata dari Lombok sendiri.
Atau tepatnya dari Indonesia, kemudian dan di Thailand juga sedang musim libur panjang.
Sehingga kebanyakan mereka datang ke sini.
Tadi terdata sekitar ada 300-an orang.
Warga negara Thailand yang tercatat sudah terevakuasi.
Dan sementara kalau misalnya kita lihat data dari tim yang evakuasi sebelumnya.
Ada sekitar 576 orang yang sedang dalam proses turun.
Dan ini kalau saya lihat posisinya sebelum pukul 12 siang tadi.
Jadi sekitar sudah setengahnya sudah bisa dievakuasi atau sudah keluar menuju jalur turun.
Dari Gunung Rinjani.
Sementara kalau misal tadi saya sebutkan lagi ada 576 pendaki.
Yang 76 ini tadi terakhir masih berada di Segara Anak.
Kemudian ada opsi untuk 6 orang lainnya yang kebetulan dalam keadaan lemah.
Sehingga sulit untuk dibawa atau sulit untuk jalan menuju titik evakuasi atau titik penjemputan.
Sehingga pada dasarnya.
Ada opsi lainnya menggunakan helikopter dijemput atau ada tim evakuasi lainnya.
Yang membawa tandu hingga ke titik penjemputan.
Nah, sampai dengan saat ini di posko juga kalau yang saya lihat ada tim medis.
Yang tadi sudah menangani kurang lebih 5 orang pendaki.
Ada beberapa luka yang mereka alami di bagian kaki dan kemudian mual-mual dehidrasi.
Kebanyakan yang mereka rasakan setelah menuju ke pos.
Sementara ada beberapa perwakilan dari kedutaan besar untuk mendata lagi warga negaranya.
Yang sudah bisa dievakuasi dan kemudian menuju ke tempat peristirahatan.
Dan sejauh ini yang saya pantau ada 3 mobil ambulans di sini bersama dengan 2 mobil ambulans tambahan lainnya.
Untuk mengevakuasi jika diperlukan adanya pendaki yang tidak kuat atau tidak mampu jalan.
Dan tadi juga lewat.
Obrolan saya bersama dengan salah satu pendaki asal Thailand juga.
Ia membagikan dua video saat terjadinya gempa di sekitar Segara Anak.
Dan kemudian jika bisa terlihat di layar televisi kita yang kita lihat bersama ini.
Kemudian ini yang mereka alami, ini yang mereka rasakan.
Dan tadi kebanyakan para pendaki yang sudah bisa dievakuasi atau bisa lewat di jalur penjemputan.
Ini shock atau trauma.
Hanya sedikit orang yang mampu berkata atau mampu berbagi bersama kami para wartawan.
Yang coba tanyakan bagaimana reaksinya, apa yang mereka pikirkan saat gempa terjadi.
Dan kala tadi saya juga sempat tanyakan apa yang terpikirkan oleh mereka saat gempa terjadi.
Dan kemudian ketika sekeliling gunung itu longsor ke bawah, mereka hanya berpikir.
Pergi secepatnya dari tempat itu dan kemudian inilah yang menyebabkan mereka kebanyakan terlalu lelah dan dehidrasi.
Baik, kita tentu berharap proses evakuasi para pendaki ini dapat segera selesai.
Dan ada respon cepat dari pemerintah setempat untuk bisa mengevakuasi warga dan juga mengamankan sejumlah warga yang ada di sana.
Terima kasih Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia.